Ratusan warga Surabaya Minggu pagi melakukan deklarasi masyarakat anti hoax di acara Car Free Day Taman Bungkul.
Deklarasi ini merupakan perlawanan masyarakat yang semakin resah dengan banyaknya berita hoax atau fitnah di media sosial.
Warga Surabaya yang berada di acara Car Free Day ini menandatangani petisi pada sebuah kain putih dengan tulisan Deklarasi Masyarakat Surabaya Anti Hoax.
Warga juga membutuhkan kata-kata mendukung gerakan anti hoax atau fitnah yang saat ini kerap bermunculan di media sosial sehingga kadang menjadi perang argumen tanpa ujung.
Warga mengaku berita hoax atau postingan berita fitnah di media sosial saat ini sudah banyak terjadi, telah membuat resah.
Keberadaannya bahkan sudah dalam taraf membahayakan.
Bagi penyelenggara, deklarasi ini adalah sebuah gerakan moral warga untuk menangkal maraknya berita hoax.
Yang kami khawatirkan adalah artikel-artikel yang kami tidak tahu siapa itu yang membuatnya.
Jadi kami mengedukasi mereka lebih peka untuk ketika dapatkan informasi itu bisa sharing, bisa saring sebelum sharing.
Sementara Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini menyatakan dukungannya pada deklarasi ini.
Risma menilai berita fitnah atau hoax.
Hoax yang diterima di media sosial sangat berbahaya jika diterima oleh masyarakat yang reaktif.
Saya sangat mensupport itu, kita harus mulai.
Ya kalau mau pengen apa, iya kita lakukan dengan kerja lah.
Bukan dengan cara apa namanya, dengan menyebar-nyebar seperti itu.
Kasihan bangsa ini. Ya.
Deklarasi ini diharapkan bisa menyadarkan masyarakat, membangkitkan social awareness,
Juga untuk lebih menyaring berita ataupun artikel di media sosial sesuai dengan fakta.
Bukan opini yang menyesatkan.